Apa lagi? Aku lagi berpikir. Saksi untuk memberatkan kamu di persidangan.
Apa kamu akan maafin saya? Perhatian, perhatian, para penumpang pesawat udara Garuda Indonesia. Dipersilakan naik ke pesawat udara melalui pintu nomor 1. Terima kasih. Randy udah ketemu Sodikin belum ya? Handphone ini nggak
Penerbangan gue ke Samarinda jam 2 siang. Gue terpaksa izin gak ngajar satu.
randy udah ketemu sodikin belum ya
Ngambil satu kelas saja pagi ini. Jam 9 sampai jam setengah 11. Iya, nanti hati.